Ibunda Ahmad Dhani, Joyce Theresia Pamela Kohler,
Selasa pagi tiba di Rutan Cipinang dengan didampingi kerabatnya.
Joyce masuk ke dalam rutan untuk menjenguk anaknya, Ahmad Dhani.
Yang ditahan sejak Senin sore kemarin. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.